Rapat Komite Eksekutif atau Exco PSSI memutuskan Liga 2 musim 2022-2023 dihentikan.
Kepastian ini diambil setelah rapat yang berlangsung di kantor PSSI GBK Arena Jakarta.
Kamis 12 Januari kemarin.
Dilansir laman resmi PSSI, Sekretaris Jenderal PSSI Yunus Nusi.
Menyebut kalau keputusan ini diambil berdasarkan berbagai faktor.
Pertama, ada permintaan dari sebagian besar klub Liga 2.
Karena tidak ada kesesuaian konsep pelaksanaan lanjutan kompetisi.
Antara klub dan operator serta pelaksana.
Sehingga Liga 2 sangat sulit diselesaikan sebelum Piala Dunia U20 yang dimulai pada 20 Mei mendatang.
Sekjen PSSI juga mengklaim ada rekomendasi dari tim transformasi sepak bola Indonesia.
Usai tragedi Kanjuruhan terkait sarana dan prasarana yang belum memenuhi syarat.
Sementara untuk Liga 1, rapat Exco juga memutuskan tetap berjalan.
Tanpa ada degradasi.
Untuk wakil Indonesia di kompetisi AFC musim 2022.
PSSI akan menggelar playoff yang diikuti juara Liga 1 musim lalu.
Melawan juara Liga 1 musim ini.
Adapun untuk Liga 3 putaran nasional musim ini juga resmi dihentikan.
Kuota Asprov tetap dapat digunakan pada kompetisi selanjutnya.
PSSI melalui rapat komite eksekutif memutuskan kalau Liga 2 tidak dilanjutkan karena sejumlah faktor.
Dan Sekjen PSSI Yunus Nusi menyebut ini merupakan keputusan yang diinginkan oleh sebagian besar klub peserta.
Namun bagaimana dengan klub yang sebenarnya ingin Liga 2 tetap berjalan dan melalui sambungan Zoom telah bergabung.
Ini adalah CEO PSIM Yogyakarta, Bima Sinung Widagdo. Selamat pagi, Mas Bima.
Selamat pagi Mas Rizky. Ya.
Mas Bima, ini ada 20 klub yang dikatakan sudah setuju Liga 2 ini dihentikan.
Bagaimana menurut Anda keputusan PSSI ini?
Oke, terima kasih Mas. Selamat pagi.
Mungkin yang pertama dapat saya sampaikan di sini, ya cukup kami sayangkan lah.
Kami sayangkan bahwa memang keputusan sudah diambil.
Tapi memang cukup kami sayangkan bahwa memang klub-klub yang mungkin sudah.
Melakukan persiapan secara cukup matang, sudah apa ya, bahkan sampai last day kemarin pun kami masih berlatih.
Itu kami sampaikan seperti itu dan kami terus berusaha untuk memenuhi kewajiban ke pemain.
Itu yang menjadi justru yang menjadi yang paling dirugikan dengan keputusan tersebut.
Tapi memang keputusan sudah sekarang rasanya kita tidak buat banyak untuk planning untuk berikutnya.
Yang pertama sih mungkin.
Itu sih, Mas. Mungkin kita belum bicara mengenai dampaknya bagi sepak bola nasional.
Secara keseluruhan gitu kan. Tentu pasti kan dengan hilangnya satu musim ini.
Pasti akan cukup apa, jadi ada pemain yang tidak bisa bermain liga.
Gitu, untuk keseluruhan musim.
Nah, ini dia. Juga.
Bicara soal dampak, Mas Bima, tadi sempat Anda katakan gitu ya.
Sebenarnya apa saja sih dampak dihentikannya Liga 2 ini?
Ya, yang pertama kan tentunya dalam melakukan persiapan dan segala sesuatunya sampai.
Kan sudah menggunakan biaya yang tidak kecil juga gitu ya.
Ya sekarang buat apa ya? Itu semua sekarang ya menjadi sia-sia dan perjuangan kita tidak tuntas.
Itu buat klub ya. Itu dampak yang utama buat klub.
Kemudian kalau saya ngelihat juga trust dari misalnya pemberi sponsor gitu.
Ini kan kita juga disponsori oleh pihak pihak lain gitu.
Artinya mereka trustnya kita sekarang pasti menurun gitu.
Di musim berikutnya belum tentu mereka mau memberikan sponsor lagi.
Karena melihat kelangsungan Liga 2 yang tidak terjamin gitu.
Bisa sewaktu-waktu diputuskan gitu, Mas.
Oke, kalau untuk klub Anda sendiri, PSIM Yogyakarta,
atau setelah itu
Setelah mendengar adanya keputusan dari PSSI tadi malam, seperti apa, Mas Bima?
Ya, kebetulan saya memang sedang di Jogja.
Dan tadi malam langsung setelah keputusan.
Kita sudah menemui tim, seluruh elemen dari tim, tim pelatih dan pemain.
Ya memang kita nyatakan musim ini berakhir.
Dan pemain sudah kita persilahkan untuk.
Kalau ada klub.
Silakan gitu.
Ya, mungkin dengan dipinjamkan.
Atau kalau memang belum ada yang meminat.
Ya silakan kembali ke rumah masing-masing.
Itu sih pertama langkah.
Apa respon dari mereka, Mas Bima, saat diumumkan semalam?
Ya pasti kecewa.
Kalau saya tetap ini keputusan yang menyedihkan.
Kita sudah kita lihat.
Sudah lihat gelagatnya dalam beberapa waktu terakhir.
Memang.
Ya, kemungkinan ini ada gitu.
Karena ini ada.
Ya pasti sedih dan kecewa.
Perjuangan kita dari awal sudah.
Tidak bisa secara tuntas untuk diselesaikan.
Sedih dan kecewa, tapi ya menerima gitu ya keputusan ini.
Dan apakah menurut Anda sendiri, Mas Bima,
Apakah pemerintah ini harus turun tangan?
Untuk kemudian membantu mengatasi semua permasalahan ini?
Terlalu jauh gitu.
Liga ini gitu ya.
Harusnya PSSI bisa.
Menyelesaikan sendiri.
Ya saya nggak tahu.
Buat sepak bola kita.
Akan seperti apa.
Secara keseluruhan ya.
Apalagi Liga 1 digelar.
Tanpa degradasi gitu ya. Mungkin.
Kalau harapan kami.
Keputusan seperti ini di kemudian hari ya jangan.
Jangan terjadi lagi lah supaya.
Tercipta suatu iklim sepak bola yang.
Ekosistem sepak bola yang lebih.
Lebih sehat dan
Sustainable gitu ya.
Berpikir dua kali nih dalam.
Memasuki industri ini karena.
Ya itu ketidakpastiannya amat tinggi gitu.
Oke, kalau menurut Anda sendiri apakah keputusan yang
Dilakukan PSSI ini terlalu terburu-buru, Mas Bima?
Pasti ada berbagai pertimbangan, Mas.
Jadi mungkin buat PSSI, buat LIB juga.
Bukan hal yang mudah. Ini ada beberapa pertimbangan.
Termasuk antara lain keuangan.
Saya nggak tahu apakah ini.
Buru atau memang sudah dipertimbangkan secara matang.
Saya nggak tahu, mungkin bisa dikonfirmasi langsung ke mereka.
Seperti apa dasar pertimbangan.
Alasan utama.
Itu bisa coba dikonfirmasi lagi ke PSSI.

Stadion, saya rasa kan kemarin sudah dilakukan risk.
Terhadap stadion awal Januari sudah dilakukan.
Dan mungkin saya rasa sebagian stadion dari klub-klub Liga 2 ini.
Dinyatakan layak untuk mengalami.
Baik, tentu tadi disampaikan berat.
Namun menghormati keputusan dari PSSI.
Terakhir mungkin apa nih harapan Anda, Mas Bima?
Untuk memangku kebijakan sepak bola di Indonesia.
Termasuk juga untuk kompetisi sepak bola di Indonesia ke depannya.
Ya, ya itu tadi artinya kami harapkan.
Keputusan-keputusan seperti ini ya tidak terjadi lagi di kemudian hari.
Ya, karena yang dirugikan tidak hanya klub Liga 2.
Tapi ya itu tadi, ekosistemnya sendiri menjadi tidak sehat gitu.
Pihak sponsor untuk masuk ke sepak bola.
Juga menjadi ragu karena ketidakpastian gitu ya. Dan.
Dan juga buat kompetisi, buat sepak bola nasional kita juga.
menjadi tidak baik gitu ya, karena kompetisi Liga 2 tidak berjalan.
Liga 1 tanpa devisa. Mungkin kan bisa kita bayangkan gitu, artinya.
Kualitas Liga 1 pun mungkin akan terpengaruh dengan keputusan ini.
Karena tidak ada degradasi tadi. Jadi sporting meritnya.
Selain itu juga tahu apakah PSSI memang sudah berkonsultasi dengan FIFA dan AFC.
Ya, mengenai keputusan ini. Karena saya ingat benar tahun itu.
pernah ada wacana untuk tidak mengadakan degradasi untuk Liga 1.
Tapi keputusannya pada saat itu tetap ada degradasi.
Alasannya adalah karena pertimbangan setelah diskusi dengan FIFA dan AFC.
Saya nggak tahu apakah itu mirip, tapi apakah.
Pertimbangan AFC dan FIFA ini sudah ada dalam.
Dengan keputusan yang sudah diambil oleh PSSI tadi malam.
Baik, Mas Bima Sinung Widagdo, CEO PSIM Yogyakarta.
Terima kasih atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Sport.
Selamat kembali beraktivitas.